PLT juru bicara KPK Ali Fikri menjelaskan, total sebanyak 17 orang yang ditangkap dan dibawa ke KPK untuk dimintai keterangan.
Selain Menteri KKP Edi Prabowo, 17 orang tersebut di antaranya istri Edi Prabowo,
Sejumlah pejabat di lingkungan Kementerian KKP dan pihak swasta yang diduga terlibat dalam dugaan kasus proses penetapan calon eksportir benih lobster.
Saat penangkapan, sejumlah barang bukti diamankan dan diinventarisir petugas, di antaranya kartu debit ATM.
KPK masih melakukan pemeriksaan secara intensif terhadap 17 orang tersebut selama 1 kali 24 jam.
Perkembangan perkara tersebut tentu nanti akan kami informasikan lebih lanjut.
Penyidik KPK juga mendatangi gedung Kementerian Kelautan dan Perikanan KKP di Gambir, Jakarta Pusat, Rabu siang.
Penyidik KPK yang tiba dengan menggunakan tiga mobil sempat dihalangi dan dilarang masuk oleh petugas keamanan gedung KKP.
Semuanya tidak memakai tanda pengenal KPK dan tidak memberikan pernyataan apa pun kepada awak media.
Namun salah satu di antaranya tampak membawa map berisikan kertas berlogo KPK serta penanda segel.
Presiden Joko Widodo menegaskan menghormati proses hukum yang berjalan di KPK.
Ia meyakini KPK bekerja secara transparan, terbuka, dan profesional.
Saya percaya KPK bekerja transparan, terbuka, profesional.
Mendukung upaya pencegahan dan pemberantasan korupsi.
Pemerintah juga mendukung upaya pencegahan dan pemberantasan korupsi.
Tim Liputan CNN Indonesia.